Dikutip dari laman website Tumi, Anies Baswedan menduduki peringkat 17 sebagai 21 Heroes 2021.
Tumi menilai Anies Baswedan berhasil melakukan pengembangan transportasi publik di tengah pandemi COVID-19.
Salah satu poin yang menjadi penilaian adalah transportasi terintegrasi.
Saya akan mencoba melakukan perjalanan dengan menggunakan transportasi terintegrasi.
Perjalanan saya dimulai dari Stasiun Palmerah menuju ke Stasiun Tanah Abang.
Stasiun Tanah Abang merupakan satu dari empat lokasi yang naik kelas menjadi stasiun terpadu mulai awal 2020.
Tiga stasiun terpadu lainnya yang juga dibangun Pemprov DKI adalah Stasiun Senen, Juanda, dan Sudirman.
Setelah menggunakan KRL, saya melanjutkan perjalanan dengan menggunakan Transjakarta tepat di depan pintu stasiun.
Sayangnya, integrasi transportasi ini belum sepenuhnya sempurna karena saya masih harus kembali membayar untuk menggunakan Transjakarta.
Terkait hal itu, Pemprov DKI Jakarta saat
Ini memang tengah mengembangkan sistem pembayaran terpadu yang berada di bawah pengelolaan PT Jaklingko.
Bila tidak ada halangan, maka pertengahan tahun depan mudah-mudahan masyarakat di Jakarta sudah bisa menikmati device satu untuk semua.
Tidak hanya mengembangkan sistem pembayaran terpadu, Pemprov DKI Jakarta nantinya akan menambah 5 stasiun terpadu.
Di antaranya Stasiun Palmerah, Gondangdia, Jakarta Kota,
pemprov dki jakarta nantinya akan menambah lima stasiun terpadu diantaranya stasiun palmera gondang dia ceklingko
pemprov dki jakarta nantinya akan menambah lima stasiun terpadu diantaranya stasiun palmera gondang dia ceklingko
Terintegrasi, penilaian lain Transformative Urban Mobility Initiative adalah membangun 63 km jalur sepeda dan rencana penggunaan bus listrik. Siti Badriah, Himawan Amri, Jakarta.